Kita ke Jawa Timur di saat Presiden Joko Widodo mulai mewacanakan kebijakan new normal.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini menyatakan.
Saat ini masih belum saatnya membahas new normal untuk kota Surabaya, Jawa Timur.
Kasus positif COVID-19 yang masih tinggi di kota Surabaya menjadi alasannya.
Selasa siang, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menyatakan.
Para tenaga kesehatan hingga kini masih berjuang merawat pasien COVID-19.
Yang jumlahnya mencapai ribuan orang.
Terkait kebijakan new normal ini?
Sejauh ini belum diketahui kapan penyebaran COVID-19 di Surabaya mencapai puncaknya.
Pasalnya, saat ini masih ada 750 sampel tes swab warga Surabaya yang belum dianalisis.